Aku gak mungkin bilang kalau aku ke tempat panti asuhan.
Tadi aku nyari Elsa, Mas, sama Mama.
Tadi mama bilang kalau misalkan Elsa itu hilang.
Yaudah aku cari di jalan, ternyata dia lagi nangis-nangis.
Terus tiba-tiba dia pingsan, aku langsung bawa dia ke rumah sakit.
Kamu apa sih?
Kamu kenapa cemburuan banget sama dia?
Mas, sudahlah, kamu tenang aja.
Aku juga ngapain sih ketemu sama suami orang?
Orang aku udah punya suami.
Kamu juga kenapa jam segini kok udah pulang?
Restoran kamu nggak ada, kayak saya ke sini.
Punya handphone tuh diaktifin.
Karena hari ini hari anniversary kita 2 bulan ya.
Gak usah GR.
Kebetulan aja saya pulangnya cepat hari ini.
Terus gimana, mau ngerayain?

Terserah.

Syukur deh kalau Nino gak nemuin Andin.
Tapi tumben banget sih Michi nelfon aku nanya-nanya soal ini.
Apa emang benar, Mas? Hari ini kamu sempat ketemuan sama Angga gitu, janjian?
Ya enggak lah.
Kalau saya memang ada janji sama Angga, ngapain saya janjiin kalian berjalan-jalan ke puncak?
Ya pasti saya ketemu sama Angga lah.
Itu cuma perasaannya Michi aja.
Perempuan kan kayak begitu cemburuan.
Ya, kamu kan juga pernah cemburu sama Michi kan?
Memang begitu kan?
Itu kan sifat sifat perempuan.
Ya terus apa kabar kamu, Mas? Emang kamu pikir kamu gak cemburuan?
Iya, kamu pernah cemburu sama Rafael.
Ya, terus kenapa kamu bangga?
Gak bangga sih.
Berarti itu artinya kamu cinta sama aku, Mas.
Kamu ribet banget bikin kue. Beli aja kan bisa.
Mendingan bikin, Mas. Aku udah biasa kok bikin kue.
Kue buatan aku enak loh.
Papa suka aku bikinin?
Berarti kue yang waktu itu kamu bawa, itu kamu buat?
Yang itu 4 tahun lalu yang pertama kali kita ketemu, yang kamu mau ketabrak mobil.
kue yang lama
yolah kue aku
Ya nggak usah ingat-ingat lagi lah, Mas.
Sayang banget dulu ya.
Enggak, enggak cemburu.
Kok mukanya langsung gitu?
Enggak, biasa aja.
tapi kok waktu pas saya ulang tahun kamu gak buatin kue buat saya
Nanti aku buatin ya.
Mas.
Dosen baru kita, Bu Andin.
tipu gue banget tau
jadi gue sih
Pokoknya nih, Bu Andin ngajarnya bagus banget.
Gue jadi lebih ngerti deh.
Juga sih ya.
Jangan pernah macam-macam sama Bu Andin kalau masih mau kuliah di sini.
Paham kan?
Galak banget nih orang.
Lama nggak ke sini.
Mudah-mudahan Andin ada di kampus.
Seharusnya saya yang nanya.
Ngapain Anda ke sini?
Anda masih punya hati ketemu Andin setelah apa yang Anda lakukan.
Dengan rahasia dan kebohongan Anda yang sudah terbongkar?
Andin itu adalah istri saya.
Dan saya berhak mencari istri saya ke mana pun saya.

Apa sih sebenarnya, Rafael?
Berani banget dia deketin Andin.
Aku masih di dunia, melihatmu dari jauh.
Ketika saya yang membuat kamu menangis.
Dan orang lain yang mengusap air mata kamu.

apa perasaan aku aja